Lihat nanti dah semuanya. Kita lihat nanti bagaimana 1-2 hari ini. Kan 1-2 hari dalam politik itu berasa setahun dalam kehidupan normal. Ya. Ya kan? Kita lihat nanti itu gimana nih PDI Perjuangan kayak ragu-ragu nih untuk memberikan tindakan tegas kepada Mas Gibran. Perubahan-perubahan itu banyak yang bisa berubah. Bukan ragu-ragu, karena kita tidak menaruh ini sebagai sesuatu yang secara sangat khusus. Oke. Tidak menaruh perhatian khusus karena itu tadi tidak menimbulkan gonjang-ganjing atau kontraksi besar. Masa nggak menimbulkan gonjang-ganjing sampai dibahas sama Mbak Puan, Dewan Kehormatan sampai bicara, ini semua orang udah bicara. Kan ditanya, jadi bicara lah. Ya, oke. Iya kan, ditanya sama wartawan masa nggak jawab gitu. Masa nggak menimbulkan gonjang-ganjing di suasana kebatinan PDI Perjuangan, masa nggak menimbulkan? Bener, sama sekali tidak ada, gitu. Saya baca itu di grup WA-nya kok, pada komen-komennya juga ada. Ya, mungkin grup WA yang lain yang saya ada ya. Ya, oke. Jadi di grup WA saya nggak ada itu. Oke. Jadi benar-benar ini kita, perhatian kita tetap khusus dan terstruktur untuk memenangkan Pak Ganjar dan Pak Mahfud. Nah, itu aja. Oke, jadi tertutup peluang Mas Gibran bisa maju sebagai cawapresnya Pak Prabowo dengan tetap ber-KTA PDI Perjuangan. Itu nggak mungkin terjadi. Selama ini belum ada presiden seperti itu. Selama ini belum ada presiden itu, tapi kan politik cair kita nggak tahu negosiasi politiknya ya. Tapi PDI Perjuangan terkesan kalem, kemudian cool saja menanggapi soal Mas Gibran jadi cawapres, bahkan seperti ragu-ragu untuk mengambil tindakan tegas ya. Kita lihat nanti. Betul. Kenapa ya PDI Perjuangan bersikap kalem saja menanggapi ini? Kalem itu ketika saya katakan tadi bahwa tidak ada gonjang-ganjing yang berlebihan di internal partai. Dan yang kedua, saya tidak setuju dengan kata ragu-ragu. Ini masalah waktu aja kan. Waktunya kita melihat masih ada waktu 1-2 hari ini bagaimana Mas Gibran akan menyikapi ini, apakah dia akan mengundurkan diri atau yang lainnya begitu kira-kira. Oke. Menyikapi ini artinya apakah masih ada proses komunikasi yang dilakukan oleh PDI Perjuangan dengan Mas Gibran? Enggak juga, tapi kan masalah, oh enggak ada itu. Untuk melobi Mas Gibran berubah pikiran, karena kan Mas Gibrannya sendiri belum menjawab mau apa enggak nih. Enggak ada itu. Sampai saat ini belum ada jawaban keluar dari mulutnya Mas Gibran loh. Enggak ada itu, saya bisa pastikan kalau lobby-lobby enggak ada. Nggak ada lobby-lobby. Enggak ada. Jadi artinya pintu komunikasi sudah tertutup ya antara PDI Perjuangan dengan Mas Gibran. Tertutup sih enggak, karena kita menunggu, kita pasif, kita menunggu sang calon ini apakah dia akan menerima atau dia akan mendaftarkan diri atau tidak. Dan Kalau misalnya nanti Mas Gibran menolak, masih diterima nggak sama PDI Perjuangan? ya kita lihat nanti aja lah, jangan berandai-andai lah. Oke, kenapa nih? Kan kadernya, salah satu kader petugas partai. Itu urusan rapat di Dewan Pimpinan Pusat lah. Oke, jadi menunggu pendaftaran di KPU tanggal 25 Oktober besok hari Rabu. Betul, betul. Jadi begitu nanti hari Rabu 25 Oktober baru DPP PDI Perjuangan akan mengambil sikap. Kira-kira begitu. Kita lihat. Kira-kira begitu. Oke, Bang Maman, Golkar, saya mau tanya ya. Karena kan kemarin beberapa hari sempat ada isu Mas Gibran Rakabuming Raka ini maju sebagai cawapresnya Pak Prabowo, tapi tiketnya menjadi kader Golkar. Terus kemudian tiba-tiba nggak jadi. Kenapa Mas? Karena kabarnya yang kami dengar Mas Gibran pengennya majunya independen. Karena merasa habis keluar dari PDI Perjuangan jangan langsung masuk Golkar lah. Jadi majunya independen aja atau maju tanpa partai. Nggak ada sih, biasa aja. Ya gini, pertama saya mau bilang dulu nih, merespon tadi kan dua pertanyaan buat Gerindra dan PDI. Ini konsekuensi dari sistem pemilu yang sekarang kita anut. Apa konsekuensinya? Hari ini publik ataupun si calon A, calon B, bisa saja dia di partai A, besok di partai B, besok di partai C. Artinya dari sisi itu fenomena ini bukanlah fenomena yang baru, ini fenomena yang memang biasa saja terjadi baik itu di tingkat kabupaten, provinsi maupun di pusat. Itu dulu yang pertama ya. Jadi bagi kita, kita melihatnya bukan sesuatu yang terlalu bagaimana. Lalu yang kedua menjawab pertanyaan Mbak Nana terkait mengenai positioning Partai Golkar. Dari awal keberadaan Partai Golkar kan sebelum keputusan MK, kita bulat mendukung Pak Airlangga Hartarto. Namun memang pasca keputusan MK itu merubah konstelasi pasti. Kenapa? Karena

Partai Golkar. Nah, maka dari itu ya itulah akhir keputusan kita ambil Mas Gibran. Oke, tapi yang kami dengar kenapa Golkar sangat mendorong Mas Gibran untuk keutuhan koalisi karena peluangnya Pak Erick Thohir pada saat itu menguat. Jadi daripada Pak Erick Thohir yang jadi, lebih baik Golkar mendorong Gibran. Itu hanya perasaan yang Mbak Nana. Oke, tapi itu informasi yang kami dapatkan. Ya, jadi Golkar adalah partai yang sangat mendorong Gibran karena itu spekulasi yang terlalu jauh. Karena bagi kita hari ini yang kita butuhkan adalah rekonsiliasi secara menyeluruh dan kita melihat figur simbolisasi itu ada Mas Gibran. Jadi bagi kita lebih kepada itu. Dan akhirnya Mbak, itu kita mau nggak mau kita harus kan ini Golkar pada posisi yang mengalah nih untuk kepentingan yang lebih. Oke, tapi sebagai partai besar saya nggak bisa ya memikirkan ataupun melihat bahwa sebagai partai besar, partai pemenang pemilu nomor 2 begitu ya, Partai Golkar bisa tidak mendapatkan insentif apa-apa. Ini insentifnya apa buat Golkar ketika kemudian mengusung Mas Gibran? Insentifnya apa? Pertanyaan begini, bagi kami Partai Golkar, insentif itu sebetulnya sudah kita siapkan dari 4 tahun sebelumnya dengan konsolidasi partai. Oke.
Jadi kalau dilihat di Koalisi Indonesia Maju ini, mohon maaf ya, tanpa bermaksud mengecilkan partai yang lain, saya pikir masing-masing sudah melakukan proses konsolidasi mekanisme di internalnya.
Partai Golkar kan hari ini adalah partai yang mungkin salah satu, mungkin Gerindra juga, yang kita sudah terbentuk struktur sampai tingkat desa.
Jadi bagi kita skenario apa pun sebetulnya Golkar siap. Karena kita sudah punya infrastruktur sampai tingkat bawah.
Jadi bagi kita keputusan apa pun nanti yang akan terjadi, positioning Partai Golkar.
Adalah pada posisi siap.
Oke, kalau misalnya pada posisi siap, kenapa bertarung pada saat itu mendorong Pak Airlangga maju sebagai capres ataupun cawapres?
Kan strukturnya udah siap, berarti nggak butuh insentif dong.
Sama aja dong, Mbak, yang namanya partai mengusulkan kader terbaiknya emang salah, emang dosa.
Ya kalau bahwa memang setelah kita usulkan ternyata demi kepentingan ada beberapa situasi, ya kita mau nggak mau kita realistis.
Tapi ada upaya ya dari Golkar supaya Mas Gibran ini bisa masuk menjadi kader Golkar.
Masa nggak ada upaya itu, nggak ada harapan itu? Kalau tadi.
Kalau saya bilang upaya, mungkin sebetulnya bukan upaya.
Harapan masa nggak ada?
Kita menyerahkan semuanya kepada seorang Gibran.
Karena begini, bagi kita hak konstitusi dan hak pribadinya seorang Gibran dia mau memutuskan masuk Partai Golkar kah, masuk Partai Gerindra kah, atau kembali ke PDIP kah.
Jadi bagi kita itu kita serahkan kepada Gibran.
Ini Golkar pasrah banget kayaknya.
Namun kalau misalnya Gibran bersedia masuk ke Partai Golkar, terbuka kita.
Bang Rey. Bang Rey, apa yang membuat ya partai-partai di koalisi Indonesia Maju pengusungnya Pak Prabowo ini tampak pasrah begitu saja?
Ikhlas begitu menerima kedatangannya Mas Gibran menjadi cawapres dan mereka tidak dapatkan insentif elektoral.
Apakah karena memang ada campur tangannya Pak Jokowi, karena memang faktor Gibran ini anaknya Pak Jokowi, makanya mereka partai-partai koalisi ini ya menerima aja begitu aja.
Ya, mungkin dua-duanya ada.
Kita nggak tahu meskipun yang nomor saya nggak tahu, nggak ada data datanya di saya.
Tapi bahwa Gibran itu membawa Pak Jokowi.
Itu saya kira fix.
Nah, itu yang membuat kemudian partai partai koalisi ini menerima Gibran dengan apa adanya.
Sebab dari elektoral nanti mungkin Anda bisa mengatakan Erick jauh lebih baik dari Gibran.
Boleh nggak saya tambahkan lagi sedikit?
Kalau tadi bicara konteksnya insentif elektoral, itu sebetulnya udah terhadap partai ya.
Contoh kasus misalnya Nasdem dengan mengusung Mas.
secara insentif elektoral
Insentif elektoral terhadap partai kan tidak sesignifikan dengan elektoralnya Mas Anies.
Itu dua hal yang berbeda bagi kami.
Banyak contoh kasus kok.
Jadi yang mau saya bilang sama Mbak Nana, insentif elektoral kandidat terhadap partai itu dua hal yang berbeda.
Karena tergantung dari apa?
Tergantung dari mesin partai, tergantung dari caleg, dan tergantung dari kerja kerja politik 4 bulan ke depan.
Saya mau ke Bang Rey lagi.
Gimana lagi tadi itu?
Ya tadi bahwa ada campur tangan.
Bahwa Gibran membawa Pak Jokowi.
Ya, itu saya kira udah sulit lah untuk dinafikan itu.
Ya, sebab kalau perhitungannya elektoral, ya Erick Thohir dong.
Kalau perhitungannya isi tas ya Erick Thohir dong.
Kalau perhitungannya kedekatan dengan salah satu tokoh keagamaan, lagi-lagi Erick Thohir dong. Gitu.
Kalau pendekatannya elit politik, ya kan, pengalaman macam-macam, ya Erick Thohir dong.
Tapi kalau pendekatannya Pak Jokowi, ya Gibran.
Gitu.
Jadi memang partai-partai ini kemudian pasrah tidak bisa menolak permintaan.
Saya kan selalu mengatakan begini loh.
Koalisi ini dibentuk memang.
Saya selalu mengatakan ada empat unsur ya pertimbangan yang nampaknya bakal abadi untuk memilih calon presiden wakil presiden.
Kedua isi tas.
Ketika kedekatan dengan ormas-ormas keagamaan khususnya NU dan Muhammadiyah.
Yang keempat adalah soal apakah ia bagian dari elit partai politik atau tidak.
Erlangga saya kira dapat satu dari tiga varian ini.
Ya, dia elit partai politik.
Isi tas nggak tahu saya, tanya Maman.
Yang kedua, dia nggak punya elektabilitas kan.
Dia juga bukan dekat dengan organisasi.
Lagi ya keluar, kan kira-kira begitu.
Siapa lagi nih yang dekat?
Dengan dekat dengan NU oke.
Keempat, apa namanya, bukan bagian.
Jadi dia nggak punya nih. Nah.
Kemudian isi tas mungkin tidak ada.
Dekat dengan NU.
Yang keempat ini bukan nggak ikut.
Nah, ternyata yang dari empat ini, varian kelima yang paling menentukan.
Namanya maunya Pak Jokowi apa?
Nah, kelihatan kalau maunya Pak Jokowi adalah Gibran.
Kan kira kira gitu.
Dan itulah yang menjadi menurut saya dasar pertimbangan semua.
Karena Gibran diusung oleh Pak Jokowi.
Apakah ada unsur campur tangan Pak Jokowi? Itu saya tidak tahu.
Tapi bahwa dugaan saya bahwa Gibran dipilih karena faktor Jokowi itu kuat.
Enggak, kalau Menggait anaknya Pak Jokowi.
Kalau endorsement itu kan udah dibuktikan.
Jadi Pak Prabowo dipasangkan dengan Gibran.
Nggak lebih tinggi.
Dipasangkan dengan Erick Thohir.
Jadi itu kita membacanya wajah Erick Thohir sebenarnya jauh lebih dekat dilihat oleh publik ke Pak Jokowi dibanding Gibran sendiri.
Itu kan bacaannya.
Tapi hasil survei Mas Hanta sama LSI ternyata membuktikan pasangan Pak Prabowo Gibran itu 35.
ganjar mahfud turun dua puluh enam satu
Ini lagi bahas.
Ya nanti dulu.
Artinya kehadiran Mas Gibran.
lsi juga begini tiga puluh lima dua puluh lima delapan belas
Artinya kehadiran Mas Gibran ya itu memberikan nilai tambah.
Bagi pasangan Bapak Prabowo.
Jangan dihitung seolah-olah karena Pak Jokowi.
Sudah selesai belum?
Tapi ketika dipasangkan dengan Gibran dengan pola yang sama.
Erick Thohir tetap lebih tinggi.
jadi prabowo erick thohir jauh lebih tinggi dibandingin prabowo gibran
Iya, itu kan minggu-minggu.
Minggu ini.
Iya, karena Erick Thohir kan sudah lebih awal digadang-gadang.
Kalau Gibran ini kan di injury time.
Kita akan lihat coba 2 minggu ke depan.
Pasti berbeda satu bulan ke depan.
Ya kita nggak bicara.
Kalau survei itu nggak berbicara masa depan.
Yang dipotret sekarang.
Yang dipotret sekarang.
Ketika kita mengambil keputusan berdasarkan survei.
Survei memotretnya kembali itu.
Kecuali Anda memutuskan masa depan.
Kalau begitu jangan lagi bicara survei dong.
Jangan lagi bicara bahwa.
Dia bawa kok melalui survei ini.
Kalau Anda bicara survei.
Bukan begitu maksud saya.
Mas Gibran ini baru masuk.
Sudah mendapat nilai yang tinggi.
Beda dengan Mas Erick.
Dengan Mbak Khofifah.
Pak Mahfud yang sebelum-sebelumnya sudah digadang-gadang.
Tentu itu beda elektoralnya.
Waktu dia masuk itu baru.
Dia dapat segitu.
Itu kan sama dengan mengatakan.
Kalau Erick ditetapkan.
Boleh jadi lebih tinggi dari itu juga.
Kalau berbicara tentang masalah.
Boleh jadi tidak.
Oh, boleh jadi tidak.
Itu kan sama juga dengan mengatakan.
Kita lihat survei bulan depan.
Sama dengan mengatakan.
Boleh jadi juga itu lebih tidak naik.
Oke, itu yang bisa mengukur status.
Nanti kita tanya nih. Buktinya dalam berapa hari.
Ada peningkatan yang signifikan.
Hadirnya Mas Gibran sebagai wapres.
Memberikan elektoral yang luar biasa.
Sama seperti kalau dia memilih Erick Thohir.
Juga memberi efek elektoral yang luar biasa.
Oke, jadi menurut Bang Rey.
Ini memang pemilihannya Mas Gibran.
Memang fix keinginannya Pak Jokowi ya?
Kan saya sudah mengatakan.
Kalau elektoral ada di Erick.
Dengan mengenyampingkan faktor-faktor tadi.
Tadi, ya ini memang faktor keinginan Pak.
ini kan ada empat
Yang menurut saya berlaku universal.
Yang empat ini.
Sebetulnya lebih banyak diakumulasi oleh Erick ketimbang Gibran.
Satu-satunya penjelas Erick.
Gibran itu dipilih.
Karena ada faktor kelima.
Soal faktor Pak Jokowi.
Atau mungkin faktor itu tadi.
Golkar sebagai partai yang cukup besar.
Mendukung Pak Prabowo menolak.
Kehadiran Erick Thohir.
Dan Demokrat juga mungkin resisten terhadap Erick Thohir.
Jadi ada dua partai koalisi.
Yang kemudian menolak.
Jadi titik titik komprominya.
Anaknya kali yang menolak.
Itu informasi yang kita dapatkan.
Saya mau ke Bang Ciko.
Tadi dikatakan ya oleh Bang Rey.
Bahwa memang terpilihnya Mas Gibran.
Memang faktor keinginannya Pak Jokowi.
PDI Perjuangan juga merasakan itu nggak?
Masalah keinginan nama bukan kan.
Yang paling tahu Pak Jokowi itu sendiri.
Yang paling tahu apakah ada cawe-cawenya.
Dia di balik ini semua kan.
Yang paling tahu dia sendiri.
Dan orang-orang yang dicawe-cawenya.
Tapi kami tidak melihat sampai ke situ.
Sampai di titik ini PDI Perjuangan masih percaya bahwa ini
Bukan keinginannya Pak Jokowi.
Ini bukan soal percaya nggak percaya.
Nanti kan kita akan lihat sendiri pelan-pelan.
Tapi yang paling kita syukuri justru dengan kejadian ini.
Ada yang kita syukuri lah.
Dari sekian hal yang kita sayangkan.
Ada yang kita syukuri bahwa ini mengukuhkan kembali pasangan Ganjar Mahfud.
Sebagai pasangan yang paling anti KKN.
Khususnya di N-nya.
Tapi ini bukan pandangan kita.
Ini pandangan masyarakat.
ini berarti pasangan problem dari nepotisme
Pandangan masyarakat sesuai dengan survei Litbang Kompas yang saya dapat tadi siang.
Bahwa 60 sekian persen mengatakan bahwa politik dinasti.
Mereka tidak menyetujui.
Nah, itu udah menggambarkan.
Karena narasi yang sekarang digaungkan oleh PDI Perjuangan adalah anti nepotisme.
Artinya PDI Perjuangan sedang merasa lawan politiknya melakukan politik nepotisme.
Saya kembalikan lagi narasi di mana?
Nah, saya sendiri sebagai jubir belum pernah menarasikan hal-hal seperti itu. Ya kan?
Apa dari survei-survei itu yang mengatakan pandangan masyarakat.
Setelah terjadinya putusan MK.
Yang kebetulan ketua MK-nya adalah adik iparnya Pak Jokowi.
Jadi PDI Perjuangan.
Saya mau tanya sebagai kader PDI Perjuangan masih percaya nggak?
Bahwa Pak Jokowi mendukung Ganjar.
Ini bukan masalah percaya nggak percaya. Ya kita.
Kita silakan tanyakan sendiri ke beliau.
Tapi kalau kita bicara soal sejarah.
Tidak ada yang kurang satupun apa yang telah PDI Perjuangan berikan kepada Pak Jokowi, Bu Iriana dan keluarganya.
Ya seperti pencalonan Gibran, juga dapat banyak.

Narasi apa nih?
Narasi playing victim yang sedang dimainkan nggak?
oh nggak ada
Nggak ada playing victim.
Kita lihat aja lah bagaimana alurnya, bagaimana nanti sikap Gibran 1-2 hari ini.
Ini PDI Perjuangan masih cool nih, masih kalem. Adalah.
Yang bersangkutan resmi dilamar.
Dan yang bersangkutan memang secara formal belum mengucapkan saya ikut. belum Menjawab. Ya.
Tapi dengan hadirnya dia di Mimnas Golkar bla bla bla bla.
PDI repot karena nggak juga jelas sikapnya mau di mana posisinya.
Itu sebetulnya gitu.
Nah, sekarang orang PDI nggak dicabut tuh.
Golkar nggak masukkan ke Golkar.
Nah, tanya Gibrannya aja deh.
Jadi ada apa nih? Anda melihat ada kegalauan dari
Mestinya Gibran yang ditanya.
Gibran, Anda mau apa sebenarnya?
Mau keluar dari PDI masuk ke Golkar atau enggak?
Atau mau Anda di dalam.
Kita dengarkan dia pengennya majunya tanpa partai dulu.
Setelah keluar dari PD Perjuangan.
Nah, dia mau jadi independen.
Kan artinya dia keluar dari PDI Perjuangan.
Menunggu dipecat mungkin.
Nggak tahu aku.

Saya mau katakan itu Tana.
Kan kata Bung Riza tadi, Gibran ini orang dewasa, mandiri, cerdas, bla bla.
Masa memutuskan dia keluar nggak keluar dari partainya sampai sekarang nggak.
jadi bikin rapat semuanya
Itu kan kesantunan Mas Gibran.
Dia ini kan baru ketemu satu kali.
Pamit dengan Mbak Puan.
Sudah bagus.
Kesantunan itu kalau Anda menyelesaikan masa kerja dulu di wali kota.
Kesantunan itu adalah menyatakan sikap dengan tegas bahwa saya mau maju dan oleh karena.
Itu mohon maaf saya keluar dari partai.
Gubernur belum selesai.
Mau dibilang tidak santun, ternyata berprestasi.
Itulah makanya. Dua periode, kita hormati dong. itu
Pola-pola yang seperti ini kita koreksi dong.
Bukan berarti kemudian dibiarkan.
Pak Jokowi dua apa namanya belum selesai.
Ada aturan.
Orang naik kelas harus selesai.
Saya wali kota dulu, selesai baru boleh gubernur.
Gubernur selesai baru presiden.
Nggak ada aturan begitu.
Semua bergantung pada elektabilitas, prestasinya.
Nanti rakyat akan menilai.
Kalau Anda berbicara santun.
Santun itu nggak ada aturan tertulis.
Santun itu nilai yang berkembang di tengah masyarakat.
Itu nggak ada aturannya.
Kalau Anda bicara lagi aturannya.
Itu tidak berbicara kesantunan. Baik.
Kita berbicara boleh nggak boleh, itu aturan.
Kalau santun itu adalah nilai baik atau buruk dalam pandangan masyarakat.
Yang berkembang tanpa itu ditulis.
Ya ternyata Mas Gibran santun dan baik.
Ya, nanti kita tunggu pengunduran diri secara resmi.
Tolong bedakan antara aturan dan santun dulu deh.
Mas Hanta, Anda satu minggu sebelum putusan MK dibacakan.
Oleh Ketua MK Pak Anwar Usman.
Anda diminta untuk menghadap ke Presiden Jokowi.
Mempresentasikan hasil survei ya.
Kita ingin tahu apakah kemudian Pak Jokowi sempat bertanya.
Soal sentimen publik terhadap ini.
Terhadap pasangan Prabowo Gibran.
Tapi jangan dijawab dulu, Mas Hanta.
kita harus juga jangan kemana mana tetap bersama kami di politikalshow